Raut sukacita tampak di wajah para penghuni Panti Asuhan Abimata, Tangerang Selatan.
Iringan musik dan nyanyian bertema Natal pun menambah keceriaan dan kehangatan Natal.
Perayaan Natal kali ini juga dimeriahkan dengan pertunjukan drama bertema Snow White.
Meski hidup terpisah dari orang tua dan keluarga,
Anak-anak Panti Asuhan Abimata menyambut Natal dengan penuh bahagia.
Sebagai ungkapan syukur atas kelahiran Yesus.
Suasana Natal di Panti Asuhan Abimata ini sangat sangat senang menurut saya.
Karena saya bisa berbagi kasih kepada adik-adik, bercerita pengalaman, sharing-sharing.
Dan juga saling bertukar pikiran juga sama adik-adik.
Di momen istimewa ini, para penghuni panti pun menyematkan sejumlah harapan baik.
Kedatangan Kristus menyiratkan makna yang besar bagi mereka untuk saling mengasihi.
Di Panti Asuhan Abimata itu sangat berkesan, bisa berbagi kasih, bermain bersama.
Dan juga mendapat suatu perhatian dari para donatur.
Meski perayaan Natal dirayakan di tengah pandemi,
Namun tak menyurutkan semangat 45 anak penghuni Panti Asuhan Abimata.
Untuk tetap beribadah dan memperingati.
Natal bersama-sama.
Anak-anak berada di panti walaupun dalam kondisi pandemi.
Tetap dengan sukacita merayakan Natal ya.
Kami biasanya yang pertama melaksanakan ibadah Natal.
Walaupun mereka melaksanakannya secara online.
Setelah itu kumpul bareng, makan bersama.
Ini dia yang ditunggu-tunggu, tradisi berbagi hadiah Natal.
Masing-masing anak mendapatkan kado spesial.
Wih, happy semuanya.
Dapat kado semuanya di perayaan istimewa Natal kali ini.
Itu dia kebersamaan, kehangatan, dan juga kebahagiaan Natal.
Itu dirasakan oleh adik-adik di Panti Asuhan Abimata Tangerang Selatan ini.
Meskipun mereka tidak ditemani dengan orang tua.
Tapi mereka di sini bersama dengan orang-orang terdekat mereka yang mereka sayangi.
Dan semoga damai Natal serta sukacita Natal selalu menyertai adik-adik yang ada di sini.
Dan juga kita semua.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Tangerang Selatan.